Presiden Joko Widodo akhirnya merespon polemik penonaktifkan atau penonaktifan 75 pegawai KPK yang tidak lulus tes wawasan kebangsaan atau TWK.
Jokowi menilai KPK harus memiliki SDM terbaik dan berkomitmen tinggi dalam upaya pemberantasan korupsi.
Presiden juga menambahkan jika hasil tes wawasan kebangsaan tidak bisa serta-merta dijadikan dasar untuk memberhentikan pegawai KPK.
Dan berikut pernyataan lengkap Presiden beberapa saat yang lalu.
Dianggap ada kekurangan, saya berpendapat masih ada peluang untuk memperbaiki melalui pendidikan kedinasan tentang wawasan kebangsaan.
Dan perlu segera dilakukan langkah-langkah perbaikan pada level individual maupun organisasi.
Sementara itu, penyidik senior KPK Novel Baswedan menyebut sejumlah kasus besar tengah ditangani oleh beberapa pegawai yang terancam dinonaktifkan.
Penanganan sejumlah kasus besar itu dikhawatirkan akan terganggu dan tidak optimal.
Hampir semua kasus-kasus besar yang terpublikasi itu ditangani oleh kawan-kawan ini.
Lima pegawai KPK yang dinyatakan tak memenuhi syarat dalam tes wawasan kebangsaan terancam dinonaktifkan.
Sejumlah nama penyidik senior seperti Novel Baswedan dan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo masuk daftar tersebut.
Novel Baswedan menyatakan.
Ada sekitar 7 kepala satuan tugas penyidik di antara 75 orang yang akan dinonaktifkan.
Sejumlah kasus besar juga sedang ditangani oleh beberapa pegawai.
Perkara besar korupsi itu dikhawatirkan akan terganggu dan tidak optimal.
Kasus-kasus besar yang tadi saya katakan, di antaranya kasus penanganan korupsi bansos.
Kedua adalah kasus kasus pajak.
Kasus pajak ini juga melibatkan banyak wajib pajak besar dan lain-lain.
Ini juga ditangani oleh kawan-kawan.
Dan kasus mafia hukum, ada beberapa kasus mafia hukum.
Ditangani dan ada beberapa kasus-kasus lain.
Dan itu kasus-kasus besar.
Novel menduga rencana penonaktifan 75 pegawai yang tak lulus tes wawasan kebangsaan.
Merupakan upaya menjegal orang-orang berintegritas dalam pemberantasan korupsi.
Ketika kepentingan negara dan kita tahu dampak dari korupsi ini luar biasa.
Baik yang terkait dengan masalah pengelolaan keuangan.
Maupun masalah pengembangan ekonomi seperti investasi dan lain-lain.
Sementara itu, pelaksana tugas juru bicara KPK.
Ali Fikri kepada cnnindonesia.com mengatakan.
Pegawai tersebut bukan nonaktif.
Karena sebuah hak dan tanggung jawabnya masih tetap berlaku.
Sebelumnya, dalam surat keputusan penonaktifan yang diperoleh dari sumber istimewa ini dijelaskan,
75 pegawai KPK yang tak lulus tes wawasan kebangsaan.
Harus segera meletakkan tanggung jawabnya sebagai pegawai KPK.
Para pegawai tersebut telah menyatakan keberatan.
Pertanyaan dalam tes wawasan kebangsaan tidak proporsional dan justru menyentuh privasi pegawai. Meliputan CNN Indonesia.